Usai memetik kemenangan penting atas Rans Nusantara FC.
Persib kembali menggelar latihan intensif di Stadion Siliwangi, Kota Bandung.
Latihan tersebut digelar tim Maung Bandung sebagai persiapan.
Jelang laga pekan ke-26 Liga 1 Indonesia kontra Arema FC.
Dalam laga tersebut, kekuatan Persib dipastikan akan tereduksi.
Setelah gelandang mereka, Dedi Kusnandar, harus absen.
Akibat menjalani hukuman akumulasi kartu kuning.
Namun sejumlah opsi telah disiapkan pelatih Persib.
Bismillah untuk bisa tampil maksimal dalam laga kontra Arema FC.
Selain menilai Arema FC sebagai lawan kuat yang memiliki materi pemain berkualitas,
Luis Milla juga menilai laga kontra tim berjuluk Singo Edan tersebut akan berlangsung ketat.
Meski mengaku kedua tim memiliki rivalitas besar.
Luis Milla menyatakan anak asuhannya akan bermain maksimal.
Untuk menjaga persaingan di papan atas Liga 1 Indonesia.
This match is.
Importante ita rai.

Continue have very good players. Players stay with me in national team.
Sementara hal yang sama diungkapkan pemain Persib, Rezaldi Hehanusa.
Ia mengaku seluruh pemain akan bermain fokus.
Guna meraih kemenangan atas Arema FC.
Dan besok saya berharap kita tetap bisa meraih kemenangan.
Agar tetap berada di atas. Pertandingan besok tidak mudah buat kami.
Karena yang kita tahu juga Arema.
Itu tim besar dan tim kuat, banyak juga pemain kualitas di sana, kita tidak boleh meremehkan dia.
Yang terutama kita harus tetap fokus di pertandingan besok.
Rencananya laga Persib kontra Arema FC akan digelar di Stadion Pakansari Cibinong,
Kabupaten Bogor, Kamis petang esok.
Dalam pertemuan pertama kedua tim yang berlangsung di Stadion Kanjuruhan.
Kabupaten Malang 11 September 2022 silam.
Persib mampu memetik kemenangan.
Atas Arema FC dengan skor 2-1. Freddy Bangun.